Program ini merupakan salah satu program unggulan pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Gibran.
Waktu Piala Dunia U17 Indonesia itu ada di grup di mana kita pertandingan pertama lawannya kuat, lalu ringan, terakhir kuat lagi.